Ditutup, namun Presiden Joko Widodo telah menyerahkan bonus kepada para atlet peraih medali.
Di Istana Negara Jakarta sekitar pukul 11 siang tadi.
Didampingi Wakil Presiden Yusuf Kala, Presiden Jokowi menyerahkan buku tabungan kepada perwakilan 9 atlet.
Yang setiap medali masing-masing diwakili tiga atlet.
Di mana sebelumnya Presiden Jokowi telah meminta langsung kepada Menpora Imam Nahrawi.
Untuk segera mengirimkan uang bonus kepada atlet peraih medali.
Presiden juga menambahkan jika masih ada atlet yang meraih medali sebelum penutupan Asian Games nanti malam.
Presiden akan langsung memberikannya pada sore ini juga di Istana Negara.